Kita sekarang untuk mengupdate informasi kita akan ke Raff Raff Kahfi yang sudah berada di kawasan Cawang.
Bagaimana dengan ketinggian air saat ini di belakang Anda, Raff Raff? Selamat pagi.
Saya lihat ini lalu lintas sudah kembali dibuka, sebelumnya tadi sempat ditutup begitu, Raff Raff.
Ya, Seril dan juga Hanum, posisi saya saat ini ada di Terowongan Wika di daerah Kebon Nanas.
Ini tepatnya di Jalan DI Panjaitan.
Dan tadi sekitar pukul 8 terowongan ini nyaris tidak dapat dilalui oleh kendaraan baik roda 2 maupun juga roda 4 dan juga kendaraan umum baik bis dan juga angkutan umum.
Namun 30 menit yang lalu terowongan ini juga sudah bisa dilalui.
Meskipun ketinggian air sudah berada di kisaran ketinggian sekitar 20 cm.
Itu pun juga dengan sangat terpaksa bahwa para pengendara baik roda 2 maupun juga roda 4 ini mengambil resiko untuk melalui kendaraan ini.
Namun pihak kepolisian tadi menginformasikan bahwa bagi Anda warga Jakarta yang biasanya berlalu lalang di terowongan ini.
Maka didapat ada jalur alternatif, yaitu memutar melalui daerah Otista.
Steril, menurut data yang kami himpun dari BMKG bahwa pada hari ini sampai siang nanti curah hujan di Jakarta ini masih akan terus setinggi dari tingkat sedang maupun juga tinggi.
Ini sampai pada siang hari nanti.
Dan oleh karena itu bagi Anda warga Jakarta yang mungkin saja melalui beberapa titik yang ada 54 titik di Jakarta.
Saat ini mungkin sudah beberapa di antaranya sudah mulai surut, namun tetap diimbau untuk tetap waspada.
Dan Gubernur Basuki Cahayapurnama sendiri mengatakan bahwa meluapnya banjir atau karena intensitas hujan yang tinggi saat ini dikarenakan memang belum ada.
Maksud kami belum sempurnanya normalisasi sungai-sungai yang ada di Jakarta.
Dan juga Hanum.
Ya, jika saya melihat di belakang Anda, sepertinya transportasi umum, angkot ini juga sudah mulai berfungsi kembali seperti normalnya.
Apakah hanya ada angkutan umum saja ataukah ada transportasi umum lainnya?
Oh, saya bisa melihat tadi barusan ada bus juga yang baru saja lewat ya.
Tapi mungkin seperti Transjakarta dan sebagainya, bagaimana dengan itu, Raff Raff?
Ya, memang yang beberapa saat yang lalu yang terdapat kami saksikan adalah.
Seperti misalnya bus dan juga angkutan seperti misalnya mikrolet dan juga kendaraan pribadi ini memang sudah bisa dilalui, Hanum dan juga Seril.
Namun untuk Transjakarta sendiri saat ini belum bisa melalui kawasan ini.
Pihak kepolisian pun juga saat ini masih tetap terus memantau arus lalu lintas dibantu dengan petugas PPSU sendiri untuk mengamankan jalur ini agar bisa dilalui kendaraan.
Dan dapat Anda saksikan bahwa berangsur-angsur.
Air ini sudah mulai turun, bahwa pada hampir 1 jam yang lalu ini terowongan ini nyaris tidak dapat dilalui.
Namun saat ini sudah dapat dilalui.
Bahkan Hanum, pagi hari tadi karena kawasan ini terendam air, terowongan ini, maka daerah di sekitar Cawang, kemudian juga BNN dan lain sebagainya ini hampir saja.
Macet total, namun saat ini sudah kembali pulih. Hanum dan juga Seril.
Baik Raff Raff, ini saya melihat Anda berdiri di lokasi yang tidak aman, agak dekat dengan ke Jalan Raya. Raff Raff, tetap jaga keselamatan dan juga kesehatan Anda dan tim di lapangan.
Terima kasih atas laporan Anda, Raff Raff, langsung dari Kebon Nanas.